Ya, kemajuan teknologi bisa menjadi salah satu jalan untuk memperbaiki kehidupan masyarakat sebuah negara.
Inilah yang dilakukan negara maju di Asia, Singapura.
Salah satu upayanya adalah penerapan sistem pembayaran non tunai atau cashless.
Seperti penggunaan uang elektronik di semua lini kehidupan.
Berbagai upaya untuk mewujudkan negara berbasis teknologi ini.
Terangkum dalam seminar 4 hari berjudul Smart Nation Innovation Week.
Yang dihadiri lebih dari 15.000 peserta dan juga 500 perusahaan rintisan dari seluruh dunia.
Setujukah Anda dengan pernyataan ini?
Semakin lama, kita semakin tidak butuh uang.
Mungkin terasa aneh, tapi inilah yang sedang terjadi.
Uang yang kita bawa di dompet saat ini semakin jarang digunakan.
Uang yang tadinya merupakan barang paling penting dalam kehidupan sehari-hari,
Kini tergantikan oleh telpon seluler.
Bahkan bisa jadi Anda lebih panik kalau ponsel hilang ketimbang dompet hilang.
Di food court ini misalnya, seluruh transaksi tidak menggunakan uang tunai.
Yang dibutuhkan adalah gawai dan jaringan internet.
Fenomena cashless ini hanya salah satu contoh bagaimana ilmu pengetahuan dan teknologi.
Telah mengubah cara hidup kita dan bagaimana kita berinteraksi dengan sesama manusia.
Salah satu negara maju di Asia, Singapura, berkomitmen menjadi smart nation.
Negara mengandalkan kemajuan teknologi sebagai aset untuk memajukan dan meningkatkan kesejahteraan warganya.
Hal ini antara lain ditunjukkan dengan penyelenggaraan konferensi teknologi tingkat dunia.
Smart Nation Innovation Week yang diadakan di Marina Bay Sands akhir Juni lalu.
And this applies not just to the private sector, but also to the public sector.
Sector, because the public sector must be as good as the private sector, if not better.
Universities are producing more IT graduates.
Quality has been rising.
Salah satu prioritas pemerintah Singapura adalah penggunaan teknologi 5G untuk semua aspek kehidupan.
Untuk tahap pertama, pemerintah Singapura mengalokasikan dana sekitar 40 juta dolar Singapura.
Atau sekitar 415 miliar rupiah untuk kepentingan riset dan inovasi teknologi dalam bidang 5G.
Lebih dari 15.000 peserta dari seluruh dunia.
Dan sekitar 500 perusahaan rintisan yang mengikuti seminar ini.
Bisa saling berbagi cerita dan tentunya membangun jaringan bersama.
Gojek dari Indonesia merupakan satu-satunya perusahaan rintisan yang hadir sebagai pembicara dalam acara ini.
Salah satu pendiri Gojek, Kevin Alwi, bercerita bagaimana masyarakat Indonesia mengubah cara hidupnya menjadi lebih modern dengan aplikasi ini.
saya mengatakan di beberapa keadaan di seluruh asia tenggara
Differing extents all across Southeast Asia.
Is actually underemployment. And so if you look at these millions of
Drivers, they could be earning so much more money if they could.
If they were actually more productive. And our business kind
Came in and saw a human being on a motorcycle could do many things, could perform multiple different.
dan kami meminta orang orang ini untuk mulai melakukan perusahaan ini
Teknologi canggih kini sudah menjadi kebutuhan masyarakat urban.
Kemajuan ilmu pengetahuan telah mengubah banyak hal, termasuk cara manusia berinteraksi dan berkomunikasi.
Akibatnya, kini kita akan lebih sering berinteraksi dengan mesin dibandingkan dengan manusia.
Pemerintah Singapura menyadari resiko ini.
Oleh karena itu, kemajuan teknologi harus berjalan seiring dengan
Kebutuhan manusia untuk berinteraksi dengan sesamanya.
I think it's very important that even as governments or businesses use digital technologies, we must
Find ways to ensure that we continue to reach out to people.
Stay in touch with them in the traditional human to human way.
So in Singapore, for example, one of the things we are doing is this thing called SG Together.
Where the government is systematically.
Going and talking to different groups of people to understand their concerns.
Explain some of the things we are doing and see how we can respond to some of their issues. So we have to.
Do both digital but also the.
Traditional human relations.
Kecanggihan teknologi memang diciptakan untuk mempermudah hidup manusia.
Dan membuatnya menjadi lebih menyenangkan.
Seperti video call yang baru saja saya lakukan.
Namun tentunya seberapapun canggihnya sebuah video call,
Tidak akan pernah bisa menggantikan hangatnya pelukan seorang ibu.
Cecilia Tiara, Tio Mande, Singapura.